Juliet, aku juga sayang sama kamu.
Dan rasa sayangku itu gak akan ada bisa ngalahin.
Kamu gak boleh mati, kamu gak boleh ninggalin aku, Romeo.
Kalau si Laura pulang sendirian.
Berarti dia nggak bisa bawa mobil si Opi.
Dan dia pasti naik angkot.
Loh, kenapa yang bawa mobil si Laura?
Aduh, ngapain sih pakai ngikutin segala?
Tuh, buktinya.
Laura cewek tajir kok. Dia bisa bawa mobil.
Iya, mendingan kita nonton Lucky aja yuk.
Dia kan lagi latihan teater tuh.
Lo gak ikut sih?
Ih, apaan sih?
Ya udahlah kalau emang lo nggak mau ikut.
Udah kita duluan aja yuk, ntar dia juga nyusul.
Romeo, kenapa kamu harus minum racun itu?
Ya mana aku tahu. Yang aku tahu, kamu tuh nggak bergerak.
Makanya aku minum racun itu.
Romeo, kamu gak boleh tinggalin aku.
Kamu gak boleh ninggalin aku. Aku sayang sama kamu.
Juliet, aku juga sayang sama kamu.
Dan rasa sayangku itu gak akan ada bisa ngalahin.
Romeo, kamu gak boleh mati, kamu gak boleh ninggalin aku, Romeo.
Kalau kamu mati, aku juga akan mati. Aku akan ikut kamu ke alam sana.
Biar semua jadi saksi kalau cinta kita itu akan selalu
Ya ampun, mengharukan banget. Iya, sedih banget ya.
Penghayatan kalian tadi sangat membuat saya kagum sama kalian. Bagus banget.
Ibu terlalu berlebihan.
Kalau aku sih udah biasa, Bu. Namanya juga calon aktor. Nih lihat, sampai nangis kan? Oke kan gue?
Mungkin gak ya aku ikutan audisi untuk jadi Juliet?
Kita harus tahanin cinta kita. Kita harus bisa direstuin.
Romeo, kamu harus sama Juliet.
Heh, lu kira-kira lu eling apa kagak? Teriak-teriak begitu, stres lu ya?
Kuping gua nih keberisikan, tau nggak? Latihan model apaan lu?
Kagak bagus juga lu. Eh, sekarang daripada lu teriak-teriak, mendingan lu anterin cucian.
Ah, dukung dikit kek. Aku tuh lagi practice buat Romeo and Juliet. Lagian suaranya tuh lebih keras daripada aku latihan.
Mungkin Nya tuh suka salah dengar karena suara sendiri.
Dasar lu kutu kuya. Enak aja ngomong asal jeblak aja. Pokoknya gua nggak mau tahu. Sekarang lu anterin nih cucian.
Nih, bawa cepetan.
Wow, rumahnya gede banget. Oh, udah gede mewah lagi. Coba kalau yang punyanya cowok ganteng kaya, terus habis itu naksir sama aku karena aku cantik banget.
Terus langsung minta aku jadi pacarnya.
Aduh, aduh, aduh.
Aku nganterin cucian keluarga kamu.
Kok lu yang nganter sih?
Ah, gini nih, kan biasanya kan yang nganter kan Opi, tapi Opi lagi ada urusan di sekolah, terus kan kasihan ibunya nggak ada yang bantuin.
Jadi akhirnya aku yang bantuin, soalnya kan aku anak yang paling baik sedunia.
Lu pakai apa?
Apaan, Ra, ke sini?
Sama siapa? Kok mobil lo nggak ada di parkiran?
Gini nih situationnya. Tadi aku diantarin sama supir aku, tapi supir aku sekarang lagi nyari rokok gitu.
Yaudah, tunggu bentar ya. Gua ngambil uangnya dulu.
Eh, eh, eh, wait, wait. No, no, ew. Aku sih nggak perlu uang ya. Mendingan besok kamu kasih Opi uangnya, oke?
Eh, Ran.
Sudah ah, biarin.
Bokap apaan sih bokap ah? Gua pinjam telepon.
Pokoknya tidak. Aku nunggu Sri mbokmu. Dia bilang datang, tapi semalam nggak datang.

Dia udah lupa janjian sama bokap.
Bapak sudah terlanjur kangen sama Sri.
Tapi sekarang aku mau pinjam teleponnya sebentar ya.
Ya, jangan, jangan, jangan, jangan. Bokap, please. Bokap, sebentar aja.
Iya.
Ludahnya, ih, apaan sih?
Kamu udah kurang ajar.
Kamu.
aku suami mau kangen sama kamu sri
Kamu ini, aku suamimu kangen sama kamu.
Kamu, Sri.
Juliet, aku juga sayang sama kamu.
Dan rasa sayangku itu gak akan ada bisa ngalahin.
Romeo, kamu nggak boleh mati.
Kamu gak boleh ninggalin aku, Romeo.
Wah, Opi tahu nggak? Tadi tuh gue hampir ketahuan sama Paman, tahu nggak sih?
Gue sampai ketahuan kok gue tuh cewek miskin gara-gara gue tuh harus nganterin.
Itu loh, apa tuh?
Bahasa Indonesianya.
Itu loh cuciannya.
Terus untung aja gak ketahuan, kalau nggak gue mati dong.
Aduh, Ra.
Mendingan lo gak usah ngomongin soal pom-pom deh sekarang.
Lo ceritain aja gimana persiapan lo untuk audisi besok jadi Juliet.
Oh yeah, Juliet.
Seperti lo tahu, gue kan pasti kepilih karena gue paling hebat.
So, lihat aja besok.
Gue bakal jadi Juliet yang paling cantik.
Baiklah, audisi akan segera dimulai.
Bagi siapa saja yang dipanggil namanya, segera langsung naik ke pentas.
Baiklah, sekarang untuk yang pertama, Pom Pom dan pasangannya.
Hah, lihat gue.
Eh, gendut, cepetan dong.
Romeo, kenapa kamu minum racun itu, Romeo?
Romeo, bangun.
Pikir kamu udah minum racun itu.
Habisnya kamu udah gak bergerak sih.
Aku cinta sama kamu, cintaku sedalam laut Karimata, Selat Sunda.
Kurang apa sih Julietmu ini, Romeo? Romeo bangun, aku
Gak akan pernah terpisah. Romeo, bangun.
Kalau aku bunga bangke, kamu tangkainya.
Romeo bangun, Romeo. Kalau aku air susu, kamu air tubanya, Romeo.
Aduh.